Satu hari menjelang pembukaan kembali Masjid Agung Al-Barkah Kota Bekasi untuk umum,
Segala persiapan dilakukan oleh pengurus masjid.
Di antaranya membersihkan area masjid secara menyeluruh menggunakan cairan disinfektan.
Yang dibantu pemadam kebakaran dan BPBD pemerintah Kota Bekasi.
Penyemprotan dilakukan selama kurang lebih 1 jam untuk memastikan seluruh area masjid steril.
Selain itu, petugas juga memasang tanda sebagai jarak antar jamaah saat beribadah nanti.
Masing-masing jamaah rencananya akan diberi jarak 1,2 meter.
Sebagai bagian dari protokol kesehatan yang diterapkan oleh Masjid Agung Kota Bekasi. Sesuai dengan atensi bahwa protokol kesehatan untuk di masjid.
Kita berlakukan pertama, jaga jarak. Kedua, semuanya harus memakai masker. Yang berikutnya, jaga jarak, pakai masker, tidak boleh bersentuhan. Dengan adanya pembatasan jarak, otomatis kapasitas masjid juga akan berkurang.
Yang semula area dalam masjid mampu menampung hingga 1.500 orang, diperkirakan hanya bisa menampung 300 orang.
Selain itu, akses pintu masuk dan keluar masjid juga akan dibatasi.
Sehingga para jamaah yang akan beribadah dapat lebih terkontrol dengan terlebih dahulu dicek suhu badan.
Serta wajib menggunakan masker dan membawa perlengkapan salat masing-masing.
Tiga unit bilik disinfektan juga turut disiapkan di area masjid.
Warga pun menyambut baik rencana pembukaan masjid.
Ya seneng banget, Neng. Saya nungguin udah berapa bulan nih, gak sholat Jumat.
Sekarang dibuka ya senang banget. Iya, benar.
Kita nurutin aturan dari pemerintah aja. Kita kata pemerintah dijarangin, ya siap.
Dirapetin siap, dijarangin nggak apa-apa. Ya kita nurut dari pusat.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi berjanji membuka tempat ibadah yang masuk zona hijau COVID-19 pada pekan ini.
Pertumbuhan kasus COVID-19 di Kota Bekasi yang dinilai relatif rendah menjadi alasan pembukaan sejumlah rumah ibadah.
Kota Bekasi juga disebut Presiden Joko Widodo sebagai prototipe pelaksanaan kenormalan baru dengan menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Nabila Putri, Suryo Utomo, Bekasi, Jawa Barat.